Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Islam dan kesehatan mental menjadi dua hal yang tidak bisa dipisahkan.
Sebagai seorang muslim, Islam senantiasa mengajarkan kita.
Untuk menjaga kesehatan mental dan spiritual.
Karena akan sangat berpengaruh terhadap kualitas ibadah kita kepada Allah.
Nah, untuk membahas tema terkait pentingnya kesehatan mental di dalam Islam,
Sudah hadir bersama saya di studio ada Ustadz Hilman Fauzi.
Ini temanya menarik.
Tapi saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa melayangkan pertanyaan Anda melalui email.
Yang tertera di layar kaca.
Langsung Ahilman, kalau kita bicara mental.
Dalam konteks beribadah aja, sesimpel itu ya.
Itu memang butuh banget dan sangat dipengaruhi ya.
Kestabilan mental dan ketenangan mental kita itu dengan ibadah.
Bagaimana pendapat Ahilman?
Iya, kalau kita bicara tentang kesehatan mental.
Berarti kita bicara tentang rasa tenang.
Rasa aman, rasa nyaman, rasa damai.
Yang dihadirkan dalam hidup.
Menjalani hidup dengan baiklah, kira-kira begitu.
Maka manusia itu kan di dalam dirinya.
Ada empat elemen ya.
Yang masing-masing tuh harus dikasih.
Amunisi lah, harus dikasih nutrisinya.
Empat elemen itu kan setidaknya ada kolbu.
Ya, ini empat elemen yang.
Ya tentu yang kelimanya ada jasmaninya kita ya gitu, ada tubuh kita gitu.
Tapi empat ini kan semua bicara tentang mental nih.
Nafsu, Allah berikan keinginan dalam diri kita.
Yang dulu pernah kita bahas.
Kalau kita bicara nafsu itu kan diarahkan pada tiga hal gitu ya.
Ada nafsu yang mengarahkan kepada baikan, mutmainnah namanya.
Nafsu yang muruh kepada keburukan, ammarah namanya.
Nafsu yang sering berganti, lawwamah namanya.
Nah, ini kan juga harus dikasih asupan gitu.
Kemudian ruh ya, bagaimana rohani kita kan juga butuh dikasih sentuhan gitu, di charge.
Yang keempat akal.
Dengan belajar ini kan juga salah satu amunisi untuk memuatkan akal kita gitu.
Nah, maka manusia memang membutuhkan kesehatan mental.
Terutama hati ya.
Karena biasanya ketika hati ini ada penyakit berpotensi besar.
Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran itu.
Di dalam hati mereka ada penyakit.
Yang penyakit itu berakibat menambah penyakit-penyakit yang lainnya.
Hati sakit, kepala pusing.
Makanya kalau ada istilah di psikologi atau biasanya mungkin ada istilah psikososial.
ya makanya ada istilah psikologi
Jadi karena mungkin gelisah, anxiety, itu kadang-kadang ada gejala-gejala fisik juga yang dirasakan.
Betul, tiba-tiba ada panic gitu kan, panic attack gitu.
Maka kesehatan mental itu penting kita bahas.
Dan penting dihadirkan.
Karena ketika seseorang itu mentalnya sakit.
Maka berpotensi fisikalnya sakit, emosionalnya sakit, apalagi tuh.
Spiritualnya sakit, mungkin juga finansialnya sakit.
Jadi nggak produktif misalnya.
jadi gak produktif misalnya
Tapi kalau mentalnya sehat, maka akan mengantarkan kesehatan pada yang lain kan.
Makanya kan jiwa yang sehat itu penting.
Kalau kita lihat liriknya lagu kebangsaan kita misalnya.
Kan yang pertama apa?
Bangunlah badannya kan gitu.
Ternyata jiwa ini penting.
Karena dalam jiwa yang sehat, maka ada tubuh yang sehat.
Dan tubuh yang sehat juga penting.
Tapi tetap berawal dari jiwa yang sehat.
Kadang orang sibuk untuk melatih jasmaninya.
Tapi dia lupa melatih rohaninya.
Padahal manusia itu kan dititipkan ruh di dalamnya.
Maka ruh ini yang harus sehat gitu.
Harus diberikan sentuhan sentuhan yang bisa mengantarkan dia memiliki kesehatan mental yang baik.
Ahilman, ini juga sudah ada pertanyaan. Wah, Masya.
Yang masuk ke Gapai Kemuliaan dari netizen, kita akan simak bersama.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Saya mau bertanya.
Apa yang menyebabkan kita selalu gelisah yang berkepanjangan?
Mohon pencerahannya Pak Ustadz.
Baik, ini pertanyaan dari Mas Dian.
Gelisah tak berkesudahan.
Apa sebenarnya sumber dari kegelisahan ini dan bagaimana cara kemudian menyembuhkannya, Ahilman?
Yang pertama karena kurang berzikir kepada Allah.
Nah itu betul.
Kurang ingat ke Allah.
karena kita tidak tahu
karena kita tidak tahu
Bahasa lainnya jauh dari Allah.
Karena di antara janji yang Allah berikan kepada kita.
Seseorang yang senantiasa berzikir kepada Allah.
Maka Allah akan tanamkan ketenangan dalam hatinya. Ala bidzikrillahi.
Ingatlah ketika engkau berzikir kepada Allah, hatimu akan tenang.
Nah, sekarang kita breakdown ya.
Apa yang dimaknai dengan zikir itu apa saja gitu.
Kan zikir itu artinya kan mengingat ya.
Nah, mengingat Allah itu kan banyak cara gitu.
Yang pertama tentu lisan yang senantiasa menyebut nama Allah.
Yang kedua, di pikiran kita selalu kita melibatkan Allah.
Dalam hidup kita, kita menyertakan Allah.
Ini bagian dari zikir.
Nah, praktek amalnya sholat.
Berarti kalau ada orang yang mohon maaf.
Ngerasa bahwa kenapa saya gelisah?
Tadi jawabannya kurang berzikir.
Lihat amalan prakteknya.
Berarti mungkin ada sholat yang sering dia lalaikan.
Lihat sholatmu berarti ya.
Yang ketiga, mungkin dia jarang membaca pesan cinta dari Allah melalui Al-Quran.
Mungkin jarang baca Al-Quran.
Yang ketiga, dia jauh dari majelis ilmu.
Bukankah majelis ilmu itu majelis zikir?
Taman di antara taman-taman surga.
Mungkin dia jauh dari majelis ilmu.
Jadi kalau ditanya kenapa seseorang itu bisa ya gelisah, tidak tenang, ya kurang berzikir kepada Allah.
Yang kedua, dia tidak belajar dari setiap kejadian yang dia dapatkan.
Biasanya karena dia punya empat yang dia tidak hadirkan.
Dia tidak ikhlas, dia tidak ridho, dia tidak syukur, dia tidak sabar.
Waduh, berat ya.
Kalau nggak ada semuanya itu kayak.
Terutama ya kalau kita bicara lebih detail nih.
Ada nih kebiasaan kita yang mempengaruhi ketenangan dalam hati kita.
Menghadirkan masa lalu untuk hidup di masa sekarang.
Wah, ini bagi orang-orang yang belum move on ini ya agak berat ini ya.
Kejadian kita di masa lalu, tapi kita hadirkan di masa ini.
Itu di antara orang yang tidak akan pernah bahagia tuh.
Dan yang kedua.
Orang yang menghadirkan masa depan untuk hadir hari ini.
Khawatir dengan masa lalu, takut dengan masa depan.
Padahal mohon maaf, kadang yang terjadi kekhawatiran itu yang berlebihan yang membuat hatimu tidak tenang.
Padahal faktanya apa yang kamu khawatirkan itu tidak lebih besar dari apa yang terjadi pada akhirnya.
Jadi kekhawatiranmu yang mengantarkanmu.
Pada sesuatu yang kau takuti sendiri gitu.
Jadi engkau yang merencanakan kekhawatirannya.
Engkau yang merencanakan ketakutannya.
Dan itu terjadi.
Dan ingat ya, Allah berfirman di hadis qudsinya.
Ana inda dhanni abdi bi, sesungguhnya aku sesuai prasangka hambaku, kata Allah.
Jadi apa yang hambaku sangkakan tentangku dalam keadaanku terhadap dirinya boleh.
Jadi itu juga yang akan kita dapatkan.
Maka hati-hati, ketenangan itu setengah dari obat.
Dan kekhawatiran itu setengah dari penyakit.
Ahilman, ini menarik tapi kita harus jeda dulu.
Kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Kesehatan Mental dalam Islam.
Ahilman, fenomena yang terjadi sekarang ini kayaknya kita semua sepakat ya.
Permasalahan mental ini juga menjadi satu hal yang patut kita waspadai juga.
Sudah semakin aware memang dengan kesehatan mental, tapi problem kesehatan mental juga semakin besar.
Kalau dari sudut pandang Ahilman melihat apa yang terjadi saat ini ya.
Fenomena-fenomena mungkin penyakit kesehatan mental yang juga sudah mulai banyak.
Itu seperti apa ya?
Akar dari apa yang terjadi itu kan sebenarnya tergantung bagaimana cara kita melihat kejadian itu.
Seseorang itu tidak akan merasakan sakit hati.
Kalau dia tidak mengizinkan hatinya sakit hati gitu.
Ya sama kayak tadi ya.
Kekhawatiran itu kan yang bikin kita sendiri kadang.
Dan kita sekarang jadi tahu bahwa kekhawatiran itu setengah dari penyakit.
Kadang penyakitnya tidak semengkhawatirkan yang dibayangkan.
Tapi karena kekhawatiran yang membelenggu hati kita sehingga mengantarkan penyakit itu menjadi seakan-akan berat dan besar untuk kita.
Izin bertanya, Ahilman, kalau bicara soal kekhawatiran.
Ada unsur juga was-was syaiton juga yang bisa masuk nggak?
Bisa jadi salah satunya.
Maka nanti kan kalau seseorang koneksi dengan Allahnya itu baik gitu.
Maka dia akan dibimbing gitu untuk mendapatkan ketenangan hatinya.
Zikirnya itulah, sholatnya itulah, baca Quran itunya gitu.
Majlis ilmunya yang kemudian akan mengantarkan dia menemukan ketenangan dalam hatinya gitu.
Berarti ini kode sebenarnya.
Jika engkau sedang diuji dengan ada kekhawatiran di hati, dengan ujian dalam hidup, ini alarm sebenarnya dari Allah.
Boleh jadi selama ini engkau ada jarak dengan Allah.
Engkau sedang jauh dari Allah.
Sehingga Allah ingatkan engkau dengan kejadian-kejadian yang membuat engkau jadi back to Allah gitu.
Kembali ke Allah.
Makanya yang harus kita tahu ya bahwa Allah itu kan maha pencemburu ya.
ketika engkau meletakkan cinta
Ketika engkau meletakkan cintamu terhadap sesuatu atau seseorang melebihi cintamu kepada Allah.
Maka Allah akan ingatkan hatimu dengan orang-orang yang kau cintai itu gitu.
Jadi kadang Allah ambil gitu ya.
Kadang orang itu mungkin menyakiti kita gitu.
Kadang ya dan seterusnya dan seterusnya gitu.
Itu betul sekali Ahilman. Pengalaman pribadi.
Jadi pada akhirnya kita jadi mikir gini.
Oh iya, nah orang yang hebat adalah orang yang bisa mengambil hikmah kan.
Saat dia kembali kepada Allah.
Dan dia bisa menemukan ketenangan di situ.
Ada yang nanya begini ke Ahilman.
Aa, gimana caranya ya A, biar hidup gak punya masalah gitu.
Waduh, gimana tuh ya?
Ini pertanyaan yang boleh jadi jawabannya agak kurang apa ya.
Kalau mau dikencengin takut sakit hati gitu ya.
Kencengin aja Ahilman. Jadi gimana?
Kalau kita nggak mau punya masalah, jangan hidup gitu ya.
Karena hidup memang.
Karena ciri hidup itu adalah ketemunya masalah.
Itu di situ gitu.
Seni kita merespon masalah ya, Ilman.
Dalam hidup selalu ada satu proses yang kita jalani dan ada masalah pasti.
Waktu kita sekolah, pengennya cepat apa?
Oke, izin Allah selesai.
Kuliah. Setelah kuliah?
Masih panjang.
Inginnya lulus, skripsi selesai, kemudian dapat pekerjaan.
Yang munafik, yang bagus gitu.
Oke, setelah punya pekerjaan, apakah masalah selesai? Enggak.
Tidak.
Ternyata masih ada masalah itu.
Oke, oh Aa, aku tuh di kerjaan gajinya kecil misalnya.
Oke, let's say dengan izin Allah gajinya naik.
Apakah masalah selesai?
Tidak. Oke, dia masih belum punya jodoh.
Insya Allah ketemu jodohnya.
Setelah menikah, apakah masalah selesai?
Oh, pengen punya anak.
Apakah setelah punya anak masalah selesai?
Wow, tambah tambah panjang.
Makanya gini, makin dia bertumbuh masalah makin banyak.
Tapi kalau dia punya kesehatan mental yang baik.
Sebanyak apa pun masalah yang dia dapatkan, akan makin tenang dia meresponnya.
Itu yang namanya kedewasaan.
Jadi dewasa itu nggak dilihat di usia.
Tapi dewasa itu dilihat ketika dia merespon persoalan yang sedang dihadapi.
Nah, apa kekuatannya?
Dekatnya dia dengan Allah.
Doa dan zikir itu ibarat payung.
Tidak bisa membuat hujan itu berhenti.
Dia bisa melindungi tubuhmu dari derasnya air hujan.
Begitulah doa dan zikir.
Doa dan zikir tidak membuat masalahmu hilang.
Tapi doa dan zikir membuat hatimu lebih tenang.
Ketika ada masalah yang datang dalam kehidupanmu.
Makanya mohon maaf ya, ada yang nanya begini.
Ah, kenapa ya aku teh?
Udah sholat, udah ngaji.
Tapi kok masalah tambah banyak ya, A, ya.
Kok jadi tambah berat ya hidupnya.
Memang yang hilang bukan masalahmu.
Mungkin masalahmu lebih kuat.
Tapi hatimu lebih tenang menghadapinya.
Dan itulah orang yang bisa merasakan nikmat.
Dari mental yang dihadirkan gitu.
Semua pasti punya masalah.
Tapi ada orang yang tenang menghadapinya.
Tapi ada orang yang gelisah menghadapinya.
Nah, itu dia.
Kalau misalnya ada orang yang memang sekarang sedang.
Apa ya, qadarullah begitu ya Ahilman.
Diuji dengan Allah dengan mungkin problem kesehatan mental gitu.
Sampai akhirnya mungkin harus mendapatkan pertolongan dari profesional.
Itu sebenarnya juga nggak masalah ya. Itu bagian dari ikhtiar ya.
Itu bagian dari ikhtiar.
Setiap penyakit itu ada obatnya.
Dan boleh jadi itu adalah ikhtiar kita untuk mencari obatnya.
Sebaik-baiknya yang menyembuhkan kita adalah Allah.
Sebaik-baiknya obat adalah zikrullah.
Sebaik-baiknya cara untuk kita mendapatkan ketenangan dalam hidup adalah kembali kepada Allah.
Yang ketiga nanti.
Kenapa orang tuh bisa depresi gitu ya?
Bisa lelah dalam hidup.
Boleh jadi karena dia tidak memahami hakikat hidup yang dia jalani.
Dia nggak ngerti tujuannya itu mau ke mana gitu.
Apa yang dia jalani.
Dia merasa bahwa hidup dunia ini adalah akhir segalanya.
Padahal kan bukan gitu.
Nah, orang kalau memahami hakikat hidupnya.
Dia akan lebih tenang sebenarnya.
Memang ini seakan-akan kalau bicara teori mah gampang ya.
Tapi ketika praktik emang agak susah gitu.
Di dalam hidup yang kita jalani itu kita butuh murabi ya.
Butuh mursyid, butuh guru gitu.
Yang membimbing kita untuk bisa menemukan kebaikan itu gitu.
Kita olahraga aja ya.
Ada trainernya.
Olah jiwa masa nggak ada instrukturnya.
Yang membimbing hatimu bisa lebih dekat ke Allah gitu.
Makanya beruntunglah seseorang.
Yang ketika hidupnya dia memiliki orang yang bisa mengarahkan itu.
Makanya di rumah tangga.
Pasangan suami istri itu harus saling mengingatkan gitu ya.
Kadang kekhawatiran itu kita yang membentuknya sendiri gitu.
Makanya kan sekarang ada penyakit apa tuh?
Ya ditambah dengan gejolak sosial media yang luar biasa.
Itu jadi penyakit sendiri.
Iya kan, apa yang kamu lihat mempengaruhi apa yang kamu pikirkan.
Padahal kan apa yang kamu lihat belum tentu juga sesuai dengan apa yang kamu lihat gitu.
Kita tidak bisa mengukur kebahagiaan orang untuk ditempatkan di kebahagiaan kita.
Kadang yang kita rasa itu bahagia di mata orang belum tentu bahagia di mata kita.
Tenang itu bukan di mata katanya.
Tenang itu adanya di hati.
Apa yang kita lihat di mata seakan akan menenangkan belum tentu.
Tapi apa yang kau rasakan di hati, itulah ketenangan yang sebenarnya.
Hilman, kita lanjutkan lagi ya di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Kesehatan Mental dalam Islam.
Ahilman, ini menarik ya.
Kalau dalam kacamata dunia nih, kita sering kali melihat atau mendengar baca berita misalnya.
Ada beberapa negara maju yang secara perekonomian misalnya bagus ya.
Indeks perekonomiannya bagus.
Pendapatan per kapitanya tinggi gitu.
Tapi angka bunuh dirinya juga tinggi.
Kan sebenarnya bunuh diri itu sebagai efek domino juga dari mungkin masalah mental yang dihadapi oleh warganya gitu.
Sementara mungkin di Indonesia kan kita tahu sendiri ya, mungkin angka kemiskinan kita juga masih tinggi.
Tapi di sisi lain juga kita kan termasuk negara yang cukup religius gitu ya.
Nah, ini tuh mudah-mudahan ya, amin ya gitu.
Jadi bagaimana ya kita melihat hal ini?
Apa yang bisa kita pelajari ya dari
Fenomena sosial yang terjadi saat ini?
Kita bicara tentang ukuran kebahagiaan deh.
Coba kalau Mbak Mila berpendapat ya.
Orang dikatakan bahagia itu ketika kapan atau ketika apa gitu.
Saya, kalau saya pribadi ya Hilman ya.
Ya mungkin ya seneng ya misalnya Allah kasih rezeki gitu ya.
Yang sifatnya materi ya seneng.
Tapi kayaknya kita juga harus jujur ya, kadang-kadang pun misalnya apa-apa ada, makan enak, tidur nyenyak.
Tapi kalau ada kekosongan dalam hati, kekosongan dalam jiwa, itu semuanya berasanya nggak enak.
Jadi ya memang di hati sih akhirnya, iya kan?
Kebahagiaan itu tidak terletak pada apa yang datang dan juga tidak terletak pada apa yang pergi gitu.
Karena yang datang dan pergi itu pasti akan ada aja dalam hidup kita.
Dan pasti ada sih.
Ada orang yang menganggap dia bahagia kalau punya harta banyak.
Nyatanya ada orang yang punya harta banyak tapi tidak bahagia.
Ada orang yang mengejar bahwa bahagia itu ketika dia terkenal misalnya.
Ada orang makin terkenal malah mengakhiri hidupnya dengan sesuatu yang tidak pas gitu ya.
Ada orang yang bilang bahwa bahagia itu kalau punya pangkat jabatan tinggi.
Tapi nyatanya ada seseorang atau yang faktanya kita lihat ada orang yang punya pangkat jabatan tinggi.
Tapi malah tidak menemukan kebahagiaan itu.
Lantas apa kebahagiaan itu?
Rasa tenang gak sih Ahilman?
Jawabannya adalah kebahagiaan itu terletak pada ketenangan hati.
Untuk menikmati semua apa yang Allah beri dalam hidupnya.
Berarti kalau kita lihat ya secara makna lebih mendalam.
Allah tidak akan meletakkan sesuatu dalam hidupmu.
Kecuali Allah tahu takarannya.
Kecuali Allah tahu seperti apa kebutuhannya.
Allah juga tahu seperti apa kepantasannya.
Kita ini ada ember.
Ada bak yang besar.
Tapi kita maksa pengen banyak dapatnya.
Yang terjadi apa?
Luber lah, nggak bisa nabung.
Ada orang yang punya kapasitas besar.
Tapi dia tidak maksimalkan.
Ujungnya kan jadi sedikit.
Nah, tidak bertemunya titik equilibrium inilah yang kemudian pada akhirnya yang kurang makin kurang.
Yang udah dikasih lebih ngerasa kurang.
Ujungnya tidak ada sesuatu yang bisa mendatangkan kebaikan dalam dirinya.
Dan ini tempatnya di mana?
Bukan di sini tapi di hati.
Makanya yang harus dicas pertama dalam diri manusia itu apa?
Karena yang akan kembali kepada Allah itu nanti hatinya.
Akan ada satu hari di mana harta dan anak-anak tidak bermanfaat, kata Allah.
Kecuali mereka yang datang kepada Allah.
Dengan hati yang bersih.
Ini tuh kan ya.
Ini tuh kan istilahnya kayak casing lah gitu ya.
Ditempel aja gitu.
Cakep, cantik, kaya, miskin, bodoh, pinter.
Terkenal nggak terkenal.
Itu kan hanya casingnya aja gitu.
Kalau kita wafat, apakah ada disebut ini kuburan orang kaya?
Semua pada akhirnya jadi sama gitu.
Terus lantas apa yang kamu kejar selama ini?
Bukan berarti kita nggak boleh ngejar itu ya.
Silahkan kamu kejar dunia itu.
Tapi jadikan jalan mengantarkanmu dekat dengan Allah.
Sehingga Allah nitipin ketenangan hati di kita.
So poinnya, kenapa ada seseorang yang mohon maaf secara dunia dia berlebih.
Tapi seakan ada kesehatan mental yang terganggu.
Mungkin dunianya tidak menjadikan dia makin dekat ke Allah.
Sehingga dia tidak tenang, gelisah dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi ya itu tadi ya.
Kunci kebahagiaan hidup itu bukan pada apa yang kita miliki.
Atau tadi apa yang Allah ambil.
Karena ya pasti akan ada aja yang Allah akan ambil, Allah akan kasih ya.
Tapi berarti hati kita nih harus dicas terus ya.
Kalau misalnya ada orang yang kayaknya susah banget ngecas hatinya.
Berarti itu hatinya keras misalnya.
Atau harus gimana, harus dibersihkan dulu Ahilman?
Hati setiap orang itu pada dasarnya punya kefitrahannya, kesuciannya.
Sejahat-jahatnya orang jahat, pasti ada sisi baik di dalam hatinya.
Dan itu yang kita petik gitu.
Sebaik-baiknya orang, boleh jadi ada juga cacat dalam hidupnya.
Kita bukan malaikat yang benar terus.
Kita juga bukan setan yang salah terus.
Manusia diilhamkan dua keadaan.
Fa'alhamaha fujuroha wa taqwaha. Kadang dia fujur, kadang dia bertakwa.
Tinggal bagaimana timbangannya banyakan mana tuh ujungnya gitu. Deg-degan ya Allah.
Ya, so simpelnya.
Kalau sekarang kita lagi fujur, tingkatkan ketakwaannya.
Makanya ya setiap orang buruk ada kesempatan jadi baik.
Nah, itu ya.
Dan setiap orang baik juga jangan sombong.
Boleh jadi dia terpleset jadi berbuat buruk lagi.
dan kita gak boleh ngejudge ya ahli ahli
Gak boleh ngejudge.
Maka kesehatan mental itu kan ada pada diri kita.
Kita benahin semuanya.
Minta sama Allah agar dilembutkan hati.
Ditetapkan di jalannya.
Makanya kan ada satu doa juga yang Nabi ajarkan.
Agar kita baca.
Agar hati kita ini lurus terus ya.
Tetap di jalan Allah.
Duhai Allah yang membolak-balikan hati.
Tetapkan hatiku di atas agamamu.
Jadi apa pun yang terjadi, selama kita kembalikan kepada Allah.
Maka kita akan menemukan titik kebaikan itu.
Makanya dalam surat Al-Fatihah yang kita bacakan ada permintaan kita kepada Allah.
Itu ada kalimat maghdub ya.
Maghdub itu ya orang yang salah gitu.
Orang yang tersesat gitu.
Orang yang buruk.
Bukan berarti orang itu buruk selamanya gitu.
Maksudnya kalau kita lagi lalai, diingatkan lagi untuk kembali kepada Allah.
Jadi belok-belok tuh belok sedikit tuh sebenarnya nggak apa-apa.
Tapi mudah-mudahan Allah segera gitu ya.
Maksudnya gini.
Kita kan mikirnya orang tuh gak ada yang lurus aja gitu kan.
Kadang iman juga naik turun gitu.
Jadi supaya Allah segera kembalikan ke jalan.
Makanya kan kita diperintahkan untuk zikir ya.
Allah tahu bahwa mental kita tuh satu.
Ya, suatu saat akan mengalami satu proses bahwa kadang sedih, kadang tersakiti, kadang terluka.
Allah tuh lebih tahu daripada apa yang kita tahu gitu.
Makanya Allah udah siapin perangkat tuh.
Gimana caranya ketika sesuatu itu terjadi, ini perangkatnya kembali ke Allah.
Kenapa Allah perintahkan makin banyak zikir?
Karena Allah juga tahu.
Mentalmu tuh makin hari itu makin mungkin sedang ada masalah.
Sedang ada sesuatu yang menyedihkanmu, melukaimu, menyakitimu dan seterusnya.
Maka kembali ke Allah, kembali ke Allah, kembali ke Allah.
Makanya taubat jangan sekali.
Kalimatnya at-tawwabin ada tasdidnya.
Berarti sesuatu yang berkali-kali.
Zikir itu harus berkali-kali.
Ingat berkali-kali, ingat berkali-kali.
Makin ingatnya dirimu berkali-kali kepada Allah, maka makin ingat juga Allah kepada dirimu.
Ada yang tidak akan pernah meninggalkan kita.
Kalau kata guru saya begini, Allah itu semua bisa katanya.
Hanya ada satu yang Allah tidak bisa.
Ada yang nggak bisa Allah.
Ada kita suka lupa gitu bahwa kita punya zat yang maha tahu tentang kita, yang maha mencintai kita, yang maha ngerti tentang kita.
Kadang kita suka sok tahu dengan urusan hidup kita.
Padahal Allah lebih tahu mana yang terbaik untuk kita.
Kita dengan diri kita pun juga gak tahu apa yang akan terjadi.
Tapi Allah lebih tahu, bahkan sebelum kita diciptakan Allah lebih tahu.
Maka untuk kita yang hari ini lagi ngerasa mentalnya lagi down gitu ya.
Yuk kembali ke Allah, deketin Allah lagi, perbaiki ketaatan kita kepada Allah.
Maka engkau akan dikuatkan dengan caranya Allah.
Masya Allah, Ahilman, ini menarik sekali.
Yang paling penting kita harus ingat juga bahwa Allah itu cinta sama
Dan tidak ada yang melebihi cintanya Allah kepada kita.
Sayang sekali ini pembahasan menarik, tapi kita sudah harus berpisah.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal untuk menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.